Baterai menjadi komponen yang paling krusial pada mobil listrik.
Selain ketahanan dan kekuatan yang dimiliki baterai,
Kecepatan dalam pengisian ulang menjadi hal terpenting dalam industri baterai kendaraan.
Salah satu perusahaan yang mengembangkan teknologi baterai fast charging ini adalah Deston Group.
Perusahaan yang berkantor pusat di Hong Kong.
Hanya dalam waktu 4 menit 40 detik saja.
Hal ini jauh lebih cepat dari baterai mobil yang saat ini umumnya butuh waktu isi ulang antara 1 hingga 6 jam.
Di Indonesia, Destin sudah menandatangani nota kesepahaman dengan perusahaan pembuat bus listrik.
Yakni PT Mobil Anak Bangsa atau MAB.
Dalam nota kesepahaman ini, Deston akan mengembangkan bus listrik mulai 2022 mendatang.
Deston berjanji nantinya baterai ultra fast charging ini keseluruhannya akan dibuat di Indonesia.
Dan menjadikannya sebagai produk dengan tingkat kandungan lokal hingga 100%. Tim kita juga lagi menggodok untuk membuat semua.
Ketua Perkumpulan Industri Kendaraan Listrik Indonesia,
Sekaligus founder dari mobil anak bangsa Moeldoko.
Menyebutkan nantinya para tenaga ahli dari dalam negeri akan dilibatkan dalam proses riset dan pengembangannya.
Kita merencanakan nanti akan membuat sebuah kayak seperti akademi lah.
Mengumpulkan anak-anak Indonesia yang hebat-hebat untuk melanjutkan riset.
Karena teknologi nggak boleh berhenti.
Yang kedua, implementasi.
Implementasi teknologi yang ada sekarang.
Know how-nya kita serap, berikutnya nanti akan diimplementasikan yang.
Pertama akan membuat baterainya, berikutnya kablingnya ya.
Dan seterusnya fast chargingnya.
Dan kita juga punya satu lagi teknologi yang dimiliki adalah apa itu?
Yang power banknya itu.
Moeldoko menargetkan dalam setahun MAB bisa memproduksi 100 unit bus listrik.
Yang akan dipasarkan ke sejumlah operator bus.
Albi Pratama, Robi.
Tiar, Jakarta.